Sumarno nggak sebut nama gue. Tapi dengan Sumarno bersaksi kayak gini, sekarang jadinya makin terbukti kalau Mbak Andin nggak ada di TKP.
Saat pembunuhan Roy. Ini gawat. Semuanya akan makin gencar nyari pembunuh sebenarnya. Halo, kenapa kamu telepon saya? Halo Bu Elsa, saya
Sudah mengasih keterangan kepada ibunya, Pak Aldebaran. Saya pernah mengantar makanan kepada Ibu Andin pada hari itu. Astaga, kenapa, ha? Kenapa kamu ngelakuin itu, ha? Saya kan udah bilang sama kamu, bilang aja kamu udah lupa. Karena kejadiannya udah lama. Kamu gimana sih? Saya minta maaf, Bu. Karena saya dibawa oleh preman-preman Bogor.
Saya dipaksa untuk ke Jakarta, Bu. Ini namanya udah ngelanggar ya. Kamu udah ngelanggar janji sama saya. Kamu tahu akibatnya apa? Tahu kan? Tapi saya tidak menyebut nama Ibu kok. Enggak, ini sama aja kamu ngelanggar. Saya nggak mau tahu ya, kamu.
Kembaliin uangnya. Oke, saya akan kembalikan semua uang Ibu. Tapi kalau ada lagi yang nanya ke saya, saya akan kasih tahu tentang Ibu. Dan saya akan bilang kalau
Ibu Andin. Berani ya kamu ngancam saya sekarang ya? Berani ya kamu ya? Bu, dengar ya.
Saya tidak menyebut nama ibu.
Dan orang yang tadi.
Yang menangkap saya tidak menanya tentang itu.
Mereka meminta saya menjadi saksi.
Dan urusan saya sama ibu sudah selesai.
Kurang ajar Sumarno.
Berani-beraninya dia ngancem gue.
Dia udah beraksi.
Posisi gue udah makin bahaya.
Kok kamu belum bobo sih?
Ini udah jam.
Aku mau ketemu bapak.
Kan tadi Om Randy bilang.
Kalau bapak lagi beli mainan buat kamu.
Tapi aku mau ketemu bapak, Bu.
Ibu hubungi suster dulu ya, Nak.
Bapak yang bantu, Bu. Bangun, Nak. Bentar, Bu.
Kok Bapak baru datang?
Papa janji gak bakalan ninggalin kamu lagi ya.
Terima kasih ya, Pa.
Syukurlah, ternyata bapak nggak apa-apa.
Semoga semua masalah ini berakhir.
Gak ada lagi orang yang mencari Bapak.
Sebentar, Nak. Bapak punya hadiah buat Alika.
Apa ini?
Bentar. Tuh, bentar, Papa nyalain ya.
Ya.
bapak mau bisa ngecewakan

bawa dia ke rumah ya
bawa dia ke rumah
bawa dia ke rumah
Iya sih, Sumarno gak sebut nama gue.
Tapi dengan Sumarno bersaksi kayak gini, sekarang jadinya makin terbukti kalau Mbak Andin nggak ada di TKP saat pembunuhan Roy.
Semuanya akan makin gencar nyari pembunuh sebenarnya.
Aku gak bisa tidur semalaman.
terima kasih atas dukunganmu
Lima dasar. A B C D E F G H I J K L. L. L L L. Lupa. Landak. L. Ayo apa ayo? Satu, dua. Kalau nggak bisa.
Ya udah lagi, lagi, lagi, lagi.
Saat itu saya pernah mengantar makanan untuk Ibu Andin.
Di depan sebuah kedai kopi.
Bu Andin keluar dari rumah.
Berjalan menuju saya, Bu.
Sekitar pukul 5 sore.
Jadi di saat kejadian.
Aku sebenarnya lagi nggak ada di rumah.
Dan malah setelah aku pulang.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
Ngapain di sini?
Tante kangen ya?
Tante kepikiran tukang ojek itu.
Dia orang bayarannya Al.
Untuk meyakinkan tante.
Aku yakin banget.
Al sama Andin itu udah berusaha.
Buat ketemu sama tukang ojek itu loh.
Untuk ngebuktiin ke tante.
Walau memang kejadian itu sebenarnya udah lama banget.
Tante coba berusaha untuk.
percaya sama mereka